Lalu bagaimana respons dari warga Surabaya ini setelah wali kotanya Tri Rismaharini diusung sebagai gubernur DKI Jakarta oleh warga Jakarta?
Ya, warga Kota Pahlawan sepertinya belum rela Risma bertarung memperebutkan kursi DKI 1.
Jadi kalau ke DKI jangan dulu deh, masih banyak yang perlu dibenahi. Apalagi ya daerah pinggiran, kayaknya masih banyak sekali yang perlu dibenahi seperti itu.
Pastinya nggak rela sih, masalahnya Surabaya itu masih belum seutuhnya bisa bangkit. Yang saya harapkan untuk Bu Risma tetap di Surabaya.
Sebagai warga Surabaya, kalau memang ada pengganti yang sepadan dengan Bu Risma, ya bisa aja, nggak apa-apa.
Kalau masih belum ada, ya sebagai warga Surabaya ya agak rela, Mas.